Kenapa Putri Kiwandasari tidak datang dalam pertemuan agung?
Seharusnya kemarin dia sudah datang.
Mohon maaf Gusti. Mungkin Gusti Putri Wandasari sedang berhalangan.
Kalau berhalangan datang, kenapa tidak kirim utusan?
Seharusnya pertemuan agung itu bisa lengkap. Dari Belambangan saja bisa datang.
Dari Surabaya kenapa tidak?

Bakau ulung pengecut. Kenapa dia harus kabur?
Sungguh tidak berguna.
Punya anak buah, tidak ada satu orang pun yang bisa aku andalkan.
Baka Wulung itu terlalu dungu.
Bisa-bisanya dia kalah dengan anak kemarin sore itu.
Harimau, tolong! Tolong! Bobo, tolong!
Popo! Ah! Popo!
Tolong! Tolong! Tolong!
Itu dia.
Ke mana harimau itu?
Ke mana harimau itu?
Mana harimau itu?
Apa gunanya aku menurunkan Aji Bajra Denawa?
Jika masih dipecundangi oleh Lindu Aji.
Wastra Benggala, tunjukkan padaku.
Apa yang terjadi dengan Mardian?
Pemuda itu bermasalah.
Merepotkan saja dia.
Menerima.
Kamu.

Kenapa Putri Kiwandasari tidak datang dalam pertemuan agung?
Seharusnya kemarin dia sudah datang.
Gusti Putri Wandasari sedang berhalangan.
Kalau berhalangan datang.
Kenapa tidak kirim utusan?
Seharusnya pertemuan agung itu bisa lengkap.
Dari Belambangan saja bisa datang.
Dari Surabaya kenapa tidak?
Gusti, Putri Wandasari dari Kadipaten Surabaya mohon menghadap.
Baru saja kita bicarakan, Gusti Putri telah sampai.
Suruh dia masuk.
Lo.
Ananda terlambat.
Sehingga Ananda tidak dapat menghadiri pertemuan agung mewakili Kakanda Adipati.
Biasanya kamu tidak pernah terlambat.
Apa ada hambatan di jalan?
Kami dicegat oleh segerombolan Baku Wulung.
Pemberontak yang dulu pernah lolos oleh Mataram.
Pembangkang itu belum tobat juga rupanya.
Dia pendekar Laut Kidul.
Dia yang bantu Ananda menumpas gerombolan itu, Romo.
Kalau kamu pendekar.
Pasti kamu punya guru.
Kiai Ageng Sukmajati, Gusti.
Ki Ageng Sukmajati.
Aku kenal baik dengan beliau.
Beliau pernah datang kemari bersama kiai-kiai yang lain.
Mereka menyatakan sikap untuk menentang Belanda.
Romo, Lindu Aji ingin mengabdi pada Mataram.
Aku sangat senang mendengarnya.
Bawa dia ke Kirongge.
Suruh dia urus Jeliteng.
Terima kasih, Gusti.
Ini ada pekatik baru.
Titah Gusti Sultan mengurus Jaliteng.
Sudah, aku kembali berjaga.
Pernah ngurus kuda?
Tapi kuda kampung untuk menarik andong aja, Ki.
Merawat kuda penarik Anong itu gampang.
Kudanya kecil-kecil, pendek, dan penurut.
Tapi kalau kuda-kuda di sini kuda tunggangan untuk perang.
Coba kamu lihat sendiri kan?
Kuda di sini semuanya bagus-bagus.
Tapi yang ini berbeda, Ki.
Ini sepertinya sangat liar.
Ini namanya jaliteng.
Dia liar dan buas.
Sudah 10 orang pekatik tidak ada yang selamat.
Saya saja sampai 2 tahun mencoba berusaha untuk menjinakkannya.
Tidak berhasil sampai sekarang.
Aku bukan musuhmu.
Aku ini sahabatmu.
Makanan kesukaan Jiliteng ini apa?
Saya juga tidak tahu.
Setiap kali dikasih makan, dia selalu berusaha menggigit.
Ya sudah Ki kalau begitu.
Sekarang saya mau mencoba untuk ngasih makan Ciliteng.